Selamat malam Indonesia, hari terakhir program observasi Wuhan. Mari kita lihat para peserta.
Mempersiapkan diri untuk kepulangan mereka esok hari. Apa yang mereka persiapkan? Mari kita.
Ini ada Mbak Aisyah. Halo, besok kita udah pulang. Lagi ngapain nih, Mbak? Lagi siap-siap, besok udah mau pulang, lagi nge-packing ini barangnya. Oke, Mbak Aisyah dari mana? Dari Makassar. Berapa koper, Mbak? Satu. Satu aja? Satu aja. Nggak ada yang lain? Nggak ada. Oke, udah siap pulang besok ya?
dari mana dari mana berapa koper mbak aja aja enggak ada yang lain
Halo semuanya. Lagi ngapain?
Ini Pak Angel. Lagi packing juga, Pak. Packing pulang.
Mana besok, Mbak Ijel? Besok pulang.
Banget. Berapa koper nih, Mbak?
Sekali. Senang sekali. Oke, orang tua udah tahu ya, keluarga?
Ini sekarang Mbak Mega. Mbak Mega.
Juga sedang persiapan diri untuk pulang.
Malam terakhir kita di sini, guys. Mbak Mega.
Dari mana Mbak Mega?
Berapa koper, Mbak? Satu. Satu.
Ada buku guys buat belajar.
Ada buku ya.
Orang tua sudah tahu ya, keluarga? Sudah, sudah. Oke.
Oke guys, itu persiapan mereka.
Doakan kami semua yang ada di Natuna tetap sehat untuk bisa kembali ke kampung halaman masing-masing.
Selamat malam, salam sehat dari Natuna.